Sebuah video viral di media sosial.
Merekam konvoi belasan kendaraan di depan gerbang Gedung Kejaksaan Agung Jakarta Selatan.
Senin malam 20 Mei lalu.
Merekam belasan kendaraan roda 2 dan roda 4.
Membunyikan sirine dan sempat berhenti di depan gerbang kantor Kejaksaan Agung di Jakarta Selatan.
Rombongan konvoi sempat berkeliling mengitari kompleks Kejagung sambil menggeber knalpot.
Diduga peristiwa ini berkaitan dengan kejadian sehari sebelumnya.
Mengenai seorang anggota Densus 88 yang diduga tertangkap basah.
Usai menguntit Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah di sebuah restoran di Jakarta Selatan.
Kompas TV mengonfirmasi langsung kepada Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana.
Sabtu lalu soal kabar viral adanya anggota Densus 88 Polri yang diduga menguntit Jampidsus.
Kepada Ketut, kami juga menanyakan soal penjagaan polisi militer dari TNI untuk mengawal Jampidsus.
Kami juga sempat meminta klarifikasi dari Kadiv Humas Polri Irjen Sandi Nugraha, tapi belum ada respons.
Sampai saat ini saya belum tahu informasinya.
Sementara soal pengawalan Jampidsus oleh personel TNI,
Kalau pengawalan dan penjagaan di Kejagung sebagian memang dari TNI.
Karena bagian organik dari Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Militer Kejagung.
Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen Nugraha Gumilar menyatakan
Tidak ada yang istimewa soal penjagaan oleh Puspom TNI di Kejaksaan Agung.
Pengetatan pengamanan di Kejagung buntut Jampidsus dikuntit Densus 88.
Menurut Kapuspen, penjagaan oleh personel Puspom TNI sesuai dengan Memorandum of Understanding.
Antara pihak TNI dan pihak kejaksaan.
Terkait berita yang ramai baru-baru ini tentang pengamanan POM TNI di Kejaksaan.
Pelaksanaan kita pengamanan dilakukan seperti biasanya, normal dan tidak ada yang istimewa.
Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah yang disorot.
Usai muncul kabar dugaan dikuntit anggota Densus 88.
Selama karirnya di Jampidsus, ia menangani sejumlah kasus korupsi besar.
Di antaranya korupsi asuransi Jiwasraya, Asabri, dan kasus korupsi Tata Niaga Timah.
Yang menyeret nama selebritas Sandra Dewi untuk diperiksa sebagai saksi.
Serta menjadikan suaminya Harvey Moeis dan Crazy Rich Helena Lim jadi tersangka.